PSM Makassar akan berhadapan dengan tuan rumah Madura United di Stadion Madya Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu malam.
Kedua tim ini harus puas dengan hasil seri di laga sebelumnya.
Madura United yang unggul lebih dahulu terpaksa menerima kenyataan diimbangi Tira Persikabo 1-1.
Sedangkan PSM Makassar yang unggul 11 pemain dari Arema Malang dengan 10 pemain akibat seorang pemainnya kartu merah.
Serta memiliki banyak peluang juga tidak bisa memetik kemenangan hingga berakhir 1-1.
Belum bisa diperkuat dua pemain asing barunya, PSM Makassar mengandalkan pengalaman pemain senior dan daya juang pemain mudanya.
Salah satunya Ilhamuddin Armain yang menyelamatkan muka PSM Makassar setelah ketinggalan 0-1 dari Arema Malang di laga pekan pertama.
Bahkan penyerang sayap asal Ternate Maluku Utara ini akan berusaha kembali mencetak gol dan memberi poin kemenangan buat PSM Makassar.
Saya dengan tim sudah siap untuk pertandingan selanjutnya.
Targetnya sih mudah-mudahan 3 poin, insya Allah kita diberikan kemenangan dan semoga bisa mencetak gol lagi.
Milomir Seslija, pelatih kepala PSM Makassar yang pernah menangani Madura United di Liga 1 2018 mengakui bukan hal mudah untuk meraih kemenangan atas Madura United.
Sederet pemain tim nasional Indonesia yang memperkuat tim lawan menjadi tantangan tersendiri.
Sebut saja penyerang sayap Bayu Gatra, bek Fahrudin Arianto,
sebut saja penyerang sayap bayu gatra bek fahluddin arianto
Curug Sape Kerap ini diarsiteki Rahmat Darmawan.
sebut saja penyerang sayap bayu gatra bek fahluddin arianto

Against us maybe 12, 13 players and he may not have, but we are not takut, we are not scared about them. It's for us motivation.
Dari 6 kali pertemuan kedua tim sejak Liga 1 2017, mereka terus saling mengalahkan di kandang masing-masing.
Alias 3 kali menang dan 3 kali kalah.
Sehingga memasuki pekan kedua, kedua tim pun sama-sama memburu kemenangan.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.